Bang, bang, bang, bang, bangun, Bang. Dok, gimana suami saya, dok?
Maaf Ibu, suami Ibu sudah tidak ada. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, Bang, Bang. Mau kaya bukan kayak gitu.
Usaha kerja. Gua akan berusaha menjadi kaya. Apa pun caranya, gua akan
Lakuin itu. Gue capek dihina.
Lo ikut gua. Kamu diam aja. Apalagi.
Tuyul, kemari ya. Aku bukan budak kamu. Tidak.
Ayah kenapa, Bu?
Ibu juga nggak tahu, kita lihat.
Kasihan lu.
Lu mau duit gak?
Ikutin cara gua.
Lu ke sana, gua ke sini.
Ya Allah. Tolong.
Aduh, pelan-pelan. Tolong.
Maaf, Bu, rodanya macet.
Astagfirullah. Sus.
Suami ibu sudah tidak ada.
Inna ilaihi raji'un. Inna ilaihi raji'un. Dok, gimana jenazah suami saya, dok?
Jenazah suami ibu sudah kami bersihkan.
Karena turun mesin.
Ya Allah, apa lagi nih?
Gimana kalau kita pakai mobil bagian tadi aja, Bu?
pak kita siapin untuk pemandian
Jenazah untuk almarhum.
Udah meninggal, Pak Ustadz.
Yang sabar ya, Bu. Sabar ya, Bu. Berat banget ya.
Wa la yuhituna bi ilmihi illa bima syaa. Wasi'a.
Lagi, Pak. Alhamdulillahirobbilalamin, enteng. Alhamdulillah. Awas. Pak Ustadz, mayatnya jadi kecil begini, Pak Ustadz.
Ya betul, Pak Ustadz, badannya menyusut seperti tuyul, Pak Ustadz.
Ini semuanya ada hikmahnya, Pak.
Apa kehendaknya kita tidak tahu.
Hanya Allah yang mengetahui.
Tapi kita harus menolongnya ini mayit.